Asian Games Hangzhou 2023 sudah di depan mata.
Indonesia memberangkatkan 415 atlet dari 31 cabang olahraga.
Salah satu kriteria untuk menentukan jumlah atlet yang dikirim ke Hangzhou ini adalah
Peluang untuk mendulang medali serta rekam jejak prestasi di ajang internasional dalam 2 tahun terakhir.
Di Asian Games Hangzhou, Indonesia menargetkan 8 hingga 12 medali emas.
Dan menduduki peringkat 12 di klasemen akhir pengumpulan medali.
Memang untuk perolehan target medali emas di 2023 itu akan targetnya di bawah.
2018 karena apa? Ketika kita sebagai tuan rumah.
Dari 50% perolehan medali saat itu.
Dan di 2023 di Hangzhou, pencak silat tidak dipertandingkan.
Capaian Indonesia saat menjadi tuan rumah Asian Games 2018 lalu memang fenomenal.
Saat itu Indonesia mampu meraih 31 medali emas, 24 medali perak, dan 43 medali perunggu.
Yang membawa Indonesia berada di peringkat 4 klasemen akhir pengumpulan medali.
Tapi dari 31 medali emas yang diraih Indonesia,
Dan data lain yang tidak kalah menarik, dari keseluruhan medali emas yang didapat oleh kontingen Merah Putih,
Ya, betul sekali. Itu adalah data dan fakta yang suka tidak suka harus kita akui.
Meski demikian, sebetulnya ada beberapa cabang olahraga Olimpik dan terukur.
Di mana Indonesia masih
Punya harapan untuk bicara banyak di kancah olahraga dunia.
Kalau kita bicara pada hasil dari ajang multi event terdekat yaitu SEA Games Kamboja 2023 lalu,
Dari cabang atletik yang merupakan the mother of sport, Indonesia berhasil meraih 19 medali.
Yang mana 7 di antaranya adalah medali emas.
Begitu pula di cabang olahraga angkat besi yang sejak lama jadi andalan Indonesia di sejumlah ajang multi event.
Pada SEA Games Kamboja 2023 lalu,
Terdapat 5 medali emas, 2 perak, dan juga 4 medali perunggu.
Selain itu, ada pula cabang olahraga panjat tebing pada nomor speed.
Yang sejak tahun 2018 lalu mendominasi seri kejuaraan dunia dan tak jarang membukukan waktu rekor tercepat di dunia.
Nomor speed di panjat tebing ini menjadi cabang olahraga yang dipertandingkan pada Asian Games Hangzhou 2023 dan juga Olimpiade Paris.
Veddriq Leonardo berada di peringkat 1 dunia dan pemegang rekor waktu tercepat hingga saat ini, yaitu 4,90 detik.
Selain itu di nomor speed putri, Desak Maderita Kusumadewi berada di ranking 2 dunia.
Saya pribadi, dalam tanda petik, Asian Games ini tidak membuat saya deg-degan dibanding 2018 yang lalu.
Karena ada lagi apa namanya, event yang.
Yang buat semua insan olahraga itu adalah main goalsnya kan.
Tujuan utamanya bertanding dan meraih prestasi tertinggi di Olimpiade.
Nah, fokus kami sebenarnya adalah di Olimpiade.
Olimpiade sendiri kami sudah mengamankan satu atlet atas nama Desak Made untuk berlaga di Paris besok.
Kemudian kami masih punya peluang untuk meloloskan dua putra dan satu putri lagi.
Di babak kualifikasi berikutnya.
Tanpa mengecilkan cabang olahraga lain, disiplin olahraga terukur dan dipertandingkan di Olimpiade memang menjadi barometer utama.
Kalau di dunia itu yang namanya olahraga, itu yang paling bergengsi itu ya olahraga terukur memang.
Memang ada dua jenis olahraga ya kalau di multi event seperti Olympic atau Asian Games atau SEA Games.
Tetapi yang paling menjadi
Barometer dunia, terus negara akan dilihat sebagai negara olahraga yang kuat gitu, itu dari olahraga terukur.
Sekarang kalau omong pesta olahraga apa namanya multi event, apa yang paling menarik?
Ya itu yang paling menarik.
Dan paling banyak menyumbangkan medali ya.
Iya, medalinya banyak, gitu. Medalinya banyak di renang maupun di atletik.
Asian Games di Hangzhou 23 September nanti.
Jadi ujian Indonesia yang sebenarnya.
Kira-kira mampu nggak kontingen atlet Indonesia bicara banyak di kancah olahraga Asia saat kita tidak menjadi tuan rumah di ajang itu?
Ya, dan momentum perayaan Hari Olahraga Nasional tanggal 9 September ini diharapkan juga menjadi tambahan suntikan semangat bagi atlet-atlet Indonesia yang akan tampil nanti.
Dan tentunya harapannya peringatan Hari Olahraga Nasional ini tidak hanya sekedar menjadi seremonial belaka.